Ruas jalan yang menghubungkan Provinsi Banten dan DKI Jakarta.
Tepatnya di Kelurahan Tanah Tinggi, Kota Tangerang, Banten.
Tiba-tiba amblas pada Sabtu lalu.
Ruas jalan amblas yang berada di bawah jembatan penyeberangan orang tersebut.
Sejak Senin pagi mulai diperbaiki oleh petugas gabungan Bina Marga dan Kementerian PUPR.
Kepala Balai Besar Pelaksanaan Jalan Nasional Wilayah 4 Kementerian PUPR,
Hari Suko Setiono mengatakan.
Amblesnya jalan karena adanya kerusakan pipa milik PDAM Kabupaten Tangerang.
Sementara Kadishub Kota Tangerang Wahyudi Iskandar mengatakan,
Saat ini pihaknya melakukan rekayasa lalu lintas.
Memberlakukan satu arah dari Tangerang menuju Jakarta.
Sementara ruas dari Jakarta dialihkan ke Jalan Lio Baru hingga Jalan Pembangunan.
Pihak Kementerian PUPR menargetkan pengerjaan jalan amblas hingga satu pekan ke depan.
Dodi Wahyudi, Tangerang, Banten.